Cuy teh bisa nikah sama Mimin secara Islam aja apa?
Kamu teh mau mempermainkan keluarga saya?
Kamu pikir saya teh mau menikahkan anak saya Mimin dengan orang yang berlatar belakang tidak jelas?
Saya tidak akan pernah mengizinkan Mimin menikah dengan kamu.
Kalau kamu tidak bisa menunjukkan KTP dan kakak kamu.
Kamu perasaan ngetik mulu, Mama nggak pernah lihat hasilnya tuh.
Sabar dong, Mams. Namanya juga aku masih belajar.
Kangen sama pelukannya nanti aja dulu.
Iya, cucu teh gak enak, makanya cucu buru-buru pamit.
Dalam satu bulan ini udah ada dua kasus seperti ini.
Yati sama Eha.
Kamu harus lebih waspada, cu.
Jangan sampai ini terulang lagi.
Karena ini merugikan kantor.
Mams, emangnya merugikan kantornya karena apa?
Ya jelas rugi atuh Tut.
Karena kejadian ini, kantor itu jadi kehilangan kesempatan dapat perpanjangan kontrak.
Yang kedua, banyak orang yang membutuhkan TKW.
Tapi nanti kalau begini terus nggak ada yang mau ngambil dari kantor kita.
TKW nya kurang keahlian.
Malah banyak masalah.
kalau salah gitu yuk
Cu, kita ini kecolongan, Cu.
Kamu harus lebih hati-hati.
Dan kamu harus bisa lebih meyakinkan bahwa anak anak kamu itu mendapatkan pelatihan yang benar.
Sudah nyoba jadi ibu yang baik, Kang.
Ella turutin semua kemauan Akang.
Saya patuh sama Akang.
Tapi kenapa ya masih terus disalahin sama Akang?
Dulu teh sudah bilang.
Tunggu aja sampai Eha selesai pelatihan.
Supaya cepat berangkat.
Oh, jadi Akang yang salah.
Akang udah ngeluarin uang banyak.
Untuk berangkatin kamu.
Kamu yang dipecat.
Akang yang salah.
Bagaimana kita bisa lebaran kalau begini?
Mau taruh di mana muka kita?
Kamu kerja yang benar.
Gimana jadinya, Kang?
Akang teh sudah coba urus, Min.
Nggak daftar nikah di KUA.
Akang juga udah coba.
Ot.
Keterangan orang terlantar.
Tapi tetap gak bisa.
Syaratnya teh Akang harus punya akte.
Akang teh gak punya akte, Min.
Tapi kalau Mimin mau.
Kata Pak Ustadz Kemed.
Kita teh bisa nikah secara agama.
Yang penting mah.
Sah di mata agama, Min.
Kalau Opa nggak setuju?
Duduk, Ucuy, duduk. Ah.
Mana fotokopi KK dan KTP-nya?
Enggak.
Gak punya KTP sama KK.
Kamu tidak punya kakak?
Datang dari dunia mana kamu?
Tidak punya kakak.
Gimana kamu mau menikah dengan Mimin?
Kalau kamu teh tidak punya KTP dan KK?
Bisa nikah sama Mimin secara Islam aja apa?
Kamu teh mau mempermainkan keluarga saya?
Kamu pikir saya teh mau menikahkan anak saya Mimin?
Dengan orang yang berlatar belakang tidak jelas.
Saya tidak akan pernah mengizinkan Mimin menikah dengan kamu.
Kalau kamu tidak bisa menunjukkan KTP dan KK kamu.
Saya ingatkan sama kamu, ya.
Jangan pernah mendekati Mimin lagi.
Ini Eha kan?
Ada di dalam sedang bermain.
iya ada di dalam
Kalau begitu saya permisi dulu.
Kok Eha udah pulang dong?
Mungkin lagi ada kasus.
Teh yang rajin.
Bi Ngkom teh sayang.
Kalau Bi Engkom sayang sama kamu, kamu minta.
Apa pun pasti dibeliin sama Bi Engkom.
Ah, Bibi mah kayak gitu, Mang. Judes. Biar Icra.
Rajin juga Diman tetep marah.
Mungkin Ica dibeliin.
Apa-apa sama Bi Engkom.
Mimin teh nggak tahu perginya ke mana.
Ama teh nggak kuat ngejarnya. Biarkan saja.
Nanti juga dia pulang. Kalau nggak.
Pulang bagaimana? Mimin teh.

Kita ke Cibarengkok yuk.
Ayo, tapi ngapain?
Sebentar lagi kan puasa.
Siapa tahu makam mbah kita masih ada.
Ya, udah gak ada atuh kum.
Kan ketutup longsor.
Seandainya aja makam mbah kita teh masih adanya.
Kita masih bisa berasa dekat sama mereka.
Tapi begitu, sayangnya jejak makamnya aja udah gak ada.
Iya ya, jadi sedih.
Terbayang tidak suatu saat nanti.
Di Cibarengkok itu dibangun tempat wisata malam.
Dan di atas makam mbah kita berdiri tempat-tempat orang bersenang-senang.